Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong untuk menghapus nama Nino dari daftar pasien prioritas.
Apa sebaiknya aku tanya ke Om Irfan soal itu?
Oh ya Om, aku pengen nanya sesuatu sama Om.
Apa benar Om membatalkan operasi matanya Mas Nino?
Makanya saya anterin ke sini buat jagain.
Dan lagi pula kan dalam kondisi kayak sekarang ini saya juga harus waspada.
Gak ada yang tahu kan kalau misalkan Iqbal atau anak buahnya ada di kantor Om.
Om paham kok.
Gak usah ikutin saya.
Istananya jadi.
Iya, jadi deh.
Kalau gitu sekarang giliran pelajaran dari Ovan nih.
Aduh, masing-masing baca ini ya.
Nah, Mer, kamu ini.
Iya, itu Jessy.
Sayang.
Ovan, kok beda?
Waktu itu kan aku lihat di rumah foto Auntie Jessie.
Mukanya bukan kayak gitu.
Nanti Andin dan Al ke sini pasti mereka langsung bertanya tentang foto Jessica.
Lebih baik aku ganti pakai foto orang lain.
Rena pernah lihat foto Jessica pas di rumah.
Selamat pagi, Pak.
Saya mau report, Pak.
Kalau di PT Nusantara Juara sedang ada perubahan direksi, Pak.
Direksi mau diriset semua dan mendesain ulang proyek kerjasama, Pak.
Dan mereka meminta untuk meeting besar hari ini, Pak.
Iya, barusan saya dikabarin juga sama Felis.
Ini saya udah on the way ke kantor.
Kamu tunggu saya di kantor ya, nanti kita berangkat barengan.
Ada bonus dadakan hingga 1,1 juta yang bisa bikin kamu makin glowing.
Gratis ongkir se-Indonesia.
Ya, kamu lihat fotonya Auntie Jessie yang lama waktu itu yang ada di rumahnya Ovan.
Nah, yang di kantornya Ovan ini.
Ini foto Jesse yang terbaru.
Kamar Aunty Jessy.
Fotonya bukan kayak gini.
Wajahnya beda, Ovan.
Rena teliti juga ya.
Semoga mereka percaya.
Jadi kami ke sini terkait sama operasi kornea matanya Nino.
Jadi Nino itu udah dijadwalin untuk operasi mata di Singapura.
Semua udah diatur, direncanakan, tinggal berangkat.
ini juga karena bantuan pak irvan om kamu
Karena bantuan Pak Irfan, om kamu.
Dia yang meminta ke Dokter Edward Kong untuk memberikan kesempatan Nino didaftarkan di pasien prioritas.
pada saat yang tadi
ini yang tadi
ini yang tadi
ini yang tadi
Om kamu membatalkan operasinya Nino.

Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong untuk menghapus nama Nino dari daftar pasien prioritas.
Apa sebaiknya aku tanya ke Om Irfan soal itu?
Aku pengen nanya sesuatu sama Om.
Apa benar Om membatalkan operasi matanya Mas Nino?
Kamu dengar dari siapa?
Dari mamanya Mas Nino. Oh.
Om ngebatalin operasi matanya Nino itu sebenarnya karena.
Om masih belum bisa terima kalau dia pernah nyakitin kamu.
Ya, tapi sebenarnya Om cuman ngebatalin Anino sebagai pasien prioritas dokter Edward.
Bukan berarti dia nggak bisa melakukan operasi di tempat lain.
Jadi, aduh, Om juga gak ngerti kenapa tiba-tiba dibesar-besarin kayak gitu ya.
Sorry, Om keluar bentar ya.
tempat ini cuma tempat yang terkenal
Ki. Kiki. Ki. Mana sih?
Terus ini juga, aduh.
Kebul, apa debunya naik-naik gitu. Belum divakum emang? Udah kok, Bu, udah Kiki vakum. Tapi ini debu.
Banget. Udah kamu vakum yakin? Beneran, Bu. Udah kok, beneran Kiki yakin. Tapi ini debu banget. Atau ini
Deh, kamu panggil ini loh, tukang vakum yang sering datang ke sini, biar sekalian ruangan dibersihin.
Di vakum sama kamar-kamar sekalian, ini debu banget loh tuh lihat ke bawah-bawah. Sorry ya Ki ya, mungkin.
Kurang bersih kali. Iya, kalau Bu, maksud Ibu Pak Yanto. Ah iya, itu namanya Yanto. Ah, panggil ya.
Yanto ya? Bu, nomornya Pak Yanto kan yang punya Uya. Soalnya biasanya yang panggil itu Uya.
Kiki ke depan dulu ya, Bu ya. Ya udah. Ya Bu ya. Yanto ya, ya panggil ya, suruh datang lah kalau bisa langsung ya.
Disgusting. Ada tugas dari Ibu Rosa. Ayang Kiki. Uya, aki-aki minum sekuteng, makan pepaya rasanya asem. Ini kenapa pas Mbak
Kiki datang muka lu jadi mesem-mesem. Boim, Boim, Boim, asal lu tahu.
Daripada makan paya rasanya asam, mendingan dingin-dingin makan buah naga. Kok dingin-dingin?
Makan buah naga? Ah, lu kata muka gue mesam-mesam. Iya. Sebab yang dikangenin dan muncul juga.